Lo jauh-jauh nanya Ricky.
Padahal gue kenal loh sama Elsa.
Lo juga kenal sama Elsa?
Ya abisnya kemarin lo bilangnya apa?
Ricky kan yang deket sama Elsa.
Ya gue gak terlalu kenal deket sama Elsa.
Cuman gue kenal deket sama kakaknya.
Dia udah gue anggap sebagai adik gue sendiri.
Boleh banget sih.
Gue mau dong ketemu sama kakaknya.
Kamu mau obat?
Mau aku urutin nggak?
Lagi marah masih perhatian ya.
Sakit.
Tukang bohong tuh. Udah sakit. Tukang bohong. Apa sih? Kamu bohongin.
Katanya tadi udah dikasih sama Kiki.
Itu roti udah saya kasih Kiki beneran.
Rena tadi lapar.
Nasinya belum mateng.
Mirna ngeliat ada kue dikasih ke Reina sama mama.
Dia bilang pada saat sampel itu dibawa, lembaga.

Jawab dengan jujur.

ketika aku mencoba
Anda dari tadi bicara panjang lebar.
Saya mau balik nanya ke Anda.
Apa buktinya, Pak?
Kalau saya yang mengambil darah Anda.
Saya dibebaskan dari kantor polisi.
Karena tuduhan Anda tidak terbukti.
Tidak perlu berbohong.
Karena saya tahu.
Memangnya Anda sudah tanya secara detail ke petugas labnya?
Kalau Pak Al mau periksa tes DNA atas nama siapa.
Jangan asal bicara.
Kalau semuanya belum valid.
Saya masih banyak kerjaan.
Ada yang mereka sembunyikan selama ini.
Pura-pura sakit itu.
Rena yang kasih ide ke saya.
Papa gak pernah bohong, Ma.
Perlu aku sebutin satu-satu?
Kalau Pak Nino baru saja datang ke sini, Pak.
Dari petugas tes DNA.
Bawa sampel darah.
Dan ditolak, Pak.
Kalau darah itu adalah darahnya.
Pak Nino berpikir.
Kalau memang saya yang.
Menyerang dia dan.
Untuk tes DNA.
Rena dan Panino, Pak.
Terus kamu bilang apa?
Saya tetap bilang.
Pak Nino juga nggak ada bukti.
Pak Nino tidak mencari tahu.
Lebih lanjut, Pak, soal ini.
Saya sudah lapor polisi.
Dan mencari ke beberapa.
Rumah sakit, Pak.
Tapi belum ditemukan.
Pasien yang bernama.
Kamu cari terus ya.
Ke mana lagi Sumarno?
Ya. Bentar, Liv. Apaan? Gimana?
Pasti lo pengen tahu seberapa berat saingan lo itu.
Tuh kan, terusin deh, terusin.
Gitu aja ngambek sih.
So, ada apa dengan Elsa?
Sejujurnya gue ngerasa gue tuh pernah loh.
Ketemu sama Elsa.
Cuma gue lupa gue ketemu di mana.
Dan belakangan ini.
Kepikiran terus. Makanya tadi gue tanya sama Ricky.
Lo jauh-jauh nanya Ricky.
Padahal gue kenal loh sama Elsa.
Ya abisnya kemarin lo bilangnya apa?
Ricky kan yang deket sama Elsa.
Ya gue gak terlalu kenal deket sama Elsa.
Cuman gue kenal deket sama kakaknya.
Dia udah gue anggap sebagai adik gue sendiri.
Boleh banget sih, gue mau dong ketemu sama kakaknya.
Soalnya gue buru-buru abis ini ada acara nih.
Ya udah deh, kalau gitu see you besok ya.
Kenapa Olivia penasaran banget sama si Elsa?
Ada apa ya?
Kemarin Rafael cerita.
Lo lagi deket sama cewek ya?
Lo kenal udah lama?
Kenal di mana, Ki?
Lo tau gak dia tinggal di mana?
Gue jadi penasaran.
Ada urusan apa dia sama Elsa?
Apa Elsa kenal juga sama dia?
Halo Rick. Raf.
siapa juga sih yang naksir sama dia
Gue percaya kok.
Ini gue masih cari nih.
Nah, ini dia.